Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa FISIP Universitas Tanjung Pura, Kalimantan Barat.
Tadi teman-teman mahasiswa sudah mengikuti diskusi kita sejak awal, mungkin bisa memberikan kritik ataupun pertanyaan juga boleh.
Apakah teman-teman mahasiswa kemakan gak sih dengan jualan-jualannya partai baru, karena nanti kalian yang akan menentukan masa depan dari partai-partai ini di pemilu 2024, atau kalian tetap bertahan dengan partai-partai lama?
Nah, ini mungkin salah satu perwakilannya. Yang pertama siapa dulu? Syahril, silakan. Namanya siapa dan pertanyaannya apa?
Oke, terima kasih Mbak Rifana.
Selamat siang abang-abang sekalian juga.
Saya mengucapkan terima kasih kepada CNN Indonesia karena telah mengundang kami BEM FISIP Untan untuk berdiskusi bersama di Political Show malam hari ini.
Di sini yang pertama-tama saya mengenalkan diri terlebih dahulu. Saya Sarul Nopian Pratama, yaitu selaku Presiden Mahasiswa BEM FISIP Untan.
Di sini saya pengen menyampaikan begini bahwa kehadiran atau kemunculan partai baru ini menandakan bahwa atmosfer politik saat ini.
Perlu diapresiasi karena memang ini menunjukkan bahwa antusias politik itu mengikuti seluruh kalangan juga.
Tapi adanya partai-partai baru ini dengan berbagai idealisme, kemudian juga dengan berbagai kepentingan.
Ini mengingatkan keberadaan mereka juga menjadi hal memungkinkan masih terjadinya kontrol kekuasaan.
Tetapi di sisi lain juga kita harus benahi juga ada sisi hal yang menarik di.
Ketika kita breakdown satu persatu bahwa wajah tokoh politisi yang bermunculan itu bukan orang yang baru.
Bahkan beberapa ketua umum partai juga merupakan mantan dari politisi lama.
Misalkan Bang Fahri Hamzah, itu sebelumnya juga di PKS.
Kemudian Partai Umat yang didirikan oleh Amin Rais, itu juga mantan politisi PAN.
Serta dari kalangan Muhammadiyah misalkan juga ada Bapak Din Syamsuddin yang mendirikan Partai Pelita dan masih banyak lagi.
Itu mendirikan partai baru.
Artinya jika kita telusuri lebih dalam, ini memiliki sebuah motif.
Apakah ini memang betul menyuarakan dan serta mementingkan kepentingan rakyat atau hanya untuk kepentingan golongan dan kepentingan tersendiri?
Poinnya yang ingin saya sampaikan bahwa tadi disampaikan oleh ketiga narasumber tadi.
Mereka menawarkan berbagai ide dan gagasan untuk 2024.
Yang ingin saya sampaikan serta yang ingin saya tanyakan adalah.
Ide atau solusi konkret apa sih yang kawan yang pengen kami dengar untuk di tahun 2024 khususnya di pemilihan milenial?
Itu poinnya bagus sekali ya.
Yang terakhir, apa yang ditawarkan oleh partai baru untuk bisa menggait suara pemilih milenial?
Mungkin perwakilan perempuan?
Bertanya, saya ingin bertanya.
To the point saja.
Dari kalau Presma saya, apa yang ingin ditawarkan?
Kalau saya, dengan hadirnya beberapa partai baru.

Egoismenya itu tentang kepentingan.
dapat memunculkan perpecahan
Banyaknya partai akan banyak.
Gesekan.
itu menarik juga
kami juga ingin menjawab pertanyaan ini
Terima kasih sekali.
Itu menarik juga.
Kalau semakin banyak partai akan semakin banyak gesekan kepentingan yang dirugikan rakyat.
Saya beri kesempatan dulu ke Pak Said dan juga Bang Fahri untuk menjawab tadi pertanyaan.
Dari mahasiswa yang pertama.
Apa yang ditawarkan oleh partai-partai baru untuk pemilih milenial dan semakin banyak.
Partai, semakin banyak gesekan kepentingan.
Jadi kita ini bersyukur hidup di alam demokrasi.
Alam demokrasi itu artinya.
Monopoli itu tidak dibolehkan.
Monopoli penjualan barang dan jasa itu dilarang.
Monopoli penjualan ide juga dilarang.
Ya, makanya tidak ada apa namanya negara doktriner dihentikan.
Bahkan kita di awal-awal dulu menghentikan, bahkan penataran P4 pun kita hentikan.
Itu kan karena melarang negara doktriner.
Nah, sekarang ini dengan demokrasi yang kita miliki ini sekarang alternatif banyak.
Nah, makanya teman-teman mahasiswa harus terlatih mengidentifikasi mana daripada partai politik.
Yang datang dengan membawa gagasan baru.
Mana yang tidak membawa gagasan baru.
Kalau orangnya sih memang ya suka tidak suka bertahannya orang dalam politik, dalam demokrasi.
Itu juga sebagiannya karena dipilih berulang-ulang.
Ya, di negara-negara demokrasi yang matang juga itu orangnya dipilih berulang-ulang.
Tadi.
Bang Said menyebut Lula.
Lula itu dari muda jadi politisi.
Sekarang ini karena ada Bolsonaro yang dianggap ekstrim, Lula terpilih.
Dan sekarang dia jadi presiden.
Jadi itu sebenarnya tidak ada masalah.
Kepentingan kita ini, orang ini bawa gagasan baru nggak?
Yang memperbaiki keadaan yang sedang ada.
Itu saja yang kita periksa.
Jadi jangan sinis dengan partai baru, dengan orang baru.
Tetapi lihatlah apakah ada gagasan baru.
Yang dibawa sambil kita mengeritik.
Apa namanya, existing ruler ini gitu loh.
Makanya seharusnya nanti forum seperti ini diperbanyak.
Kita bahas satu tema secara spesifik.
Kita jangan lari ke mana-mana.
Nanti kita perbanyak.
Kita on apa namanya one on one atau berapa per berapa kita adu tarung gagasan.
Sehingga rakyat itu di meja makan pemikiran bangsanya itu tersedia banyak alternatif menu.
Jangan cuman yang itu itu.
Maksudnya siapa ini?
Maksud saya itu medium dari pasar politik ini.
Jangan pindah dari pikiran.
Jangan pindah ke tempat lain.
Jangan pindah ke gimmick.
Jangan pindah ke bansos.
Jangan pindah ke uang.
Bahaya, tetap dalam pikiran.
Jadi Anda melihat sekarang partai partai politik yang ada pindahnya ke gimmick politik ya?
Karena kalau kadang-kadang ya termasuk kalau pertanyaan mahasiswa.
Pertanyaan, mana yang konkret begitu ya?
Suka begitu kan pertanyaannya.
Udah lu pada beasiswanya atau apa namanya ongkos kuliahnya saya gratisin.
Baru pada.
Itu yang dianggap konkret.
Padahal pemilu ini bukan itu.
Tawaran pikiranmu apa terhadap perbaikan bangsa ke depan?
Kalau Partai Buruh bagaimana menanggapi tadi teman-teman mahasiswa?
Politik adalah kepentingan.
Setiap orang harus tersalurkan secara politik kepentingannya.
Kasus Omnibus Law bagi kelompok kelas pekerja.
Buruh, petani, nelayan, miskin kota, buruh migran.
Itu ada tamparan.
Oleh karena itu tentang pertanyaan akan bergeser kepentingan, yes.
Tapi negara mengatur secara konstitusional.
Maka kami masuk ke parlemen.
Apa tawaran yang akan kami serahkan agar kepentingan itu bisa disuarakan terhadap kawan-kawan milenial?
Pertama, Partai Buruh tidak hanya bertumbuh pada pasar barang dan pasar uang.
Itu silakanlah kelompok pemodal.
Partai Buruh akan main di pasar tenaga kerja dan pasar sosial.
Apa itu pasar tenaga kerja?
Kita nggak mau tenaga kerja itu fleksibel labor market.
Kontrak yang tidak seumur hidup.
Kita nggak mau.
Dan di seluruh dunia.
Mau di Perancis, mau di Inggris, mau di Amerika.
Kalau Partai Buruh berkuasa.
Dia akan lawan itu.
Tawaran yang kedua pasar sosial.
Apa itu pasar sosial? Social.
Social market economy, ekonomi pasar sosial, yaitu bertumpu di jaminan sosial.
Anda bisa bayangkan kalau sistem jaminan.
Sekarang udah ada jaminan pensiun, jaminan hari tua, jaminan kematian, jaminan apa namanya, jaminan kesehatan.
Itu kita yang berjuang di serikat buruh.
Menggerakkan parlemen itu susahnya minta ampun.
Nah, oleh karena itu pasar sosial.
Itu 2000 triliun uang terkumpul.
Itu kan pasar.
Nah, kita bayangkan tawaran kami berikutnya.
Memastikan jaminan makanan.
Haram hukumnya orang miskin kelaparan di negeri yang kaya yang sekarang nomor 7 di dunia.
Pertumbuhan ekonomi ketiga di dunia.
Apa yang kita dapat?
Upah murah, outsourcing merajalela.
Apa itu yang disebut pertumbuhan ekonomi?
Kami nggak mau.
Kami ingin ada redistribusi kekayaan.
Berikutnya adalah pendidikan.
Sekolah di Sorbonne, di Harvard, di Nanyang.
Orang miskin itu bukan berarti nggak pintar.
Hanya karena kesempatan.
Apakah karena dia miskin, dia tidak boleh dapat pendidikan yang lain?
Ini bukan tentang jualan miskin.
Ini tentang rasa keadilan. Baik. Banyak.
Yang ketiga kita ingin perumahan.
Orang nggak punya rumah.
Pensiunan TNI, pensiunan Polri.
Semua nggak ada rumah.
Kita mau negara siapin rumah. Baik.
Jualan jaminan sosial dan pro subsidi itulah.
Pasar tenaga kerja dan pasar sosial itulah yang ingin kami kedepankan.
Termasuk tentang land reform.
Tanah untuk petani.
Perlindungan lingkungan hidup.
Perlindungan buruh perempuan.
Itu yang akan dimainkan.
Digarap total oleh Partai Buruh.
Yang memang selama ini nggak didapat.
Nah, milenial ini terancam.
Oke, kita lihat nanti apakah apa yang tadi Anda sampaikan bisa meyakinkan milenial untuk memilih partai buruk.
Partai lama, partai tertua Golkar.
Jualannya apa untuk meyakinkan?
Dan itu tadi semakin banyak partai akan semakin banyak gesekan kepentingan.
Saya agak amazing memang tadi yang disampaikan oleh adik-adik kita ya, mahasiswa.
Biasanya memang karakteristik.
Zaman saya waktu saya jadi presiden mahasiswa di Trisakti.
Memang anti kemapanan.
Artinya mendobrak sesuatu yang memang sudah mapan.
Jadi kecenderungannya masuk ke dalam kelompok pro pembaharuan.
Namun ternyata setelah saya melihat proses berjalan.
teman teman mahasiswa tadi relatif sudah jauh lebih mature.
Itu melihatnya dalam beberapa perspektif.
Karena tadi pertanyaannya justru malah mempertanyakan kepada yang baru ini seperti apa gitu.
Artinya dari sisi itu saya relatif mengapresiasi.
Namun di sisi lain juga semangat saya juga semangat kritis teman-teman mahasiswa juga wajib terus muncul.
Karena yang kayak kita-kita juga perlu dikontrol.
Nah, saya mau masuk ke sini.
Yang kami jual hari ini adalah konsistensi.
Kepada konseptual.
Berkiblat pada ide.
Berkiblat pada gagasan.
Berkiblat pada bagaimana mengeksekusi ide itu.
Kalaupun di depan kita ada badai sekalipun.
Karena pada akhirnya ada adagium sederhana, Mbak Dana.
Kebenaran kecenderungannya hadir pertama kali dengan dicerca.
Namun pada akhirnya akan diterima menjadi sebuah kenyataan.
Nah, prinsip kami seperti itu.
Karena Partai Golkar hadir membangun untuk semuanya.
Bukan membangun untuk golongan A, golongan B, dan golongan C.
Alhamdulillah, karena konsistensi kita bersikap pada konsep tersebut.
Yang 1 tahun, 2 tahun yang lalu mungkin banyak publik yang memang mempertanyakan.
Dengan melalui sebuah proses yang sangat luar biasa berat.
Badai Covid kemarin bisa kita lalui.
Dengan tersenyum di akhir.
Tapi itu bukan kerja Partai Golkar aja, itu kerja semua.

Ini adalah berkat dari koordinasi semua kelompok.
Jadi tidak bisa kita klaim.
Karena memang sejatinya bernegara, sejatinya memerintah itu adalah bagaimana bisa mengakomodasi, bagaimana bisa merangkul semua kepentingan.
Ini adalah berkat keinginan bersama kita karena kita ingin negara ini maju.
Bukan hanya kelompok A, kelompok B, kelompok C.
Saya setuju dan kita berterima kasih hadirnya Partai Buruh juga bagian dari kritik konstruktif buat kita.
Bahwa ada satu kelompok juga yang memang nggak boleh juga kita ke sebelah matakan.
Keberadaan Partai Buruh wajib ada.
Keberadaan kayak Bang Fahri yang memang cenderung mengkritik konstruktif juga wajib ada sebagai bagian dari menjaga keseimbangan ini semua.
Namun yang tidak saya setuju adalah pada saat kita hanya melihat pada satu perspektif saja.
Karena konsepsi welfare state itu sudah ada di partai kami.
Yaitu visi negara kesejahteraan sampai 2045.
Kita sudah buat blueprint itu di Golkar.
Mungkin teman-teman milenial lebih menginginkan ada regenerasi di Partai Golkar yang sebagian besar ini mayoritas diisi oleh orang-orang tua.
Mungkin harusnya lebih banyak regenerasi di pengurusnya Partai Golkar.
Oke, itu Golkar ya.
Nanti kita buktikan ya. Itu fakta.
Silakan aja dilihat sekarang di etalase kita.
Terakhir, Mas Umam singkat saja, melihat peluang dari partai baru untuk bisa masuk ke dalam parlemen seperti apa?
Apakah bisa berkompetisi dengan mudah atau malah sulit sekali untuk bisa berkompetisi di pemilu 2024 dan masuk ke parlemen?
Memang kompetisinya akan ditentukan oleh kekuatan literasi politik pemilih pemula.
Terutama teman-teman mahasiswa yang bisa menjadi kelompok kritis yang menghadirkan koreksi terhadap struktur kekuasaan yang berjalan.
Karena itu ide tadi disampaikan.
Saya menangkap ide kemudian dari Bang Said, Bang Fahri, meskipun Bang Fahri masih malu-malu, ini ide layer mana yang hendak ditawarkan?
Mungkin nanti di segmen yang lebih segmented lagi.
Tetapi kalau misal terkait dengan konteks ide besar, saya sendiri belum melihat ada sebuah gagasan besar terkait dengan konteks.
Kita bicara transformasi Indonesia.
Transformasi yang seperti apa?
Tetapi itu adalah peningkatan.
Pertumbuhan ekonomi kuartal ini.
Itu bukan akumulasi di 2024.
Tadi bahan mentah yang itu tidak masih sangat jauh dari aspek apa namanya transformasi.
Di sektor apa transformasi ekonomi kita?
Nah, oleh karena itu.
Dulu di awal awal Pak Jokowi misalnya ada narasi tentang Jokowi effect.
Dan kemudian sekarang dihantam oleh ekonomi kita seperti ini.
Tetapi kenapa kita hanya di level itu?
Kita tidak mampu melompat.
Dan mungkin ada pertanyaan.
Tapi kita tidak drop dibanding dengan negara-negara besar.
Peluangnya partai baru seperti apa?
Justru itu, partai baru harus menunjukkan titik pembeda.
Harus ada selling point yang clear.
Aspek ideologi, aspek gagasan, aspek apa pun terkait dengan juga kebijakan publik.
Nah, kalau misal memang tidak, mungkin kita akan melihatnya something sama sama saja.
Sami mawon.
Maka besar potensinya partai baru akan tereduksi oleh narasi besar yang dibangun oleh partai partai lama.
Nah, oleh karena
Tantangannya ya.
Dari Partai Buruh, Partai Gelora, termasuk beberapa partai yang tadi disebutkan relatif cukup potensial untuk masuk di jajaran elit Partai Senayan akan ditentukan oleh itu.
Termasuk juga kekuatan dari partai baru untuk menunjukkan public figure yang sering kali menentukan bagaimana kemudian selling point dari sebuah partai politik.
Itu tantangan yang harus dijawab oleh partai-partai baru.
Dan setelah ini kita akan mendengarkan kritikan dari millennials ya.
Komika, Gian dan juga Aldo sudah siap untuk memberikan sentilan-sentilan kepada partai lama dan juga partai baru.
Apakah kemudian mereka jualannya sama saja tidak menarik bagi kalangan milenial?
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.